Kalau selama di sini saya minta bantuan, bisa?
Bantuan apa, Kang?
Ini cuma di antara kita. Yang lain nggak boleh tahu.
Maaf Kang, berarti kalau saya sendiri boleh tahu?
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Nanya soal teman-teman yang diajak balik lagi ke terminal.
Terus dia nanya, kenapa dia nggak diajak?
Gak tahu mau jawab apa.
Terus dia bilang, kalau memang gak mau ngajak saya, gak apa-apa.
Yang penting saya tahu sebabnya apa.
Gak usah dipikirin.
Tapi saya jadi gak enak.
Gak enak juga sama Kang Cecep.
Boy kan saudaranya Kang Cecep.
Bang, saya sudah siap tugas lagi.
Koordinasi dengan Yayat.
Kamu di mana?
Lagi janjian sama Penny.
Kamu udah sembuh?
Kamu ngambil kunci motor anak buah Remon.
Orangnya tadi nggak ada.
Kunci motornya masih gantung di motor.
Orang yang kamu ajak nanti bukan cuma bisa kerja.
Kerja di jalan itu keras.
Oh, tadi ribut.
Barusan jatuh dari motor.
Perlu saya susul?
Gak sakit, cuma perih.
Anak buah kamu ngehajar anak buah saya yang lain.
Itu bukan atas perintah saya.
Kamu kenapa tiba-tiba mau kerja?
Kita udah mulai dewasa.
Hampir setiap hari kita buang-buang bensin keliling kota Bandung.
Gak ada tujuan apa apa juga.
Cuma buat ngerasa keren.
Udah 2 minggu aku belajar kerja.
Belajar cari uang.
Jadi tukang parkir.
Belajar berhenti minta uang ke orang tua.
Kalian mau ikut aku belajar cari uang gak?
Rencana berapa lama di sini?
Atau mungkin lebih.
Kalau selama di sini saya minta bantuan, bisa?
Bantuan apa, Kang?
Ini cuma di antara kita.
Yang lain nggak boleh tahu.
Berarti kalau saya sendiri boleh tahu.
Kang Mus mau minta tolong apa?
Lagi duduk sama Akang.
Nggak dibuatin minum?
Tadi udah Akang tawarin.
Nggak mau ngerepotin.
Kamu udah pulang kuliah?
Udah, lagi di jalan. Kenapa?
Aku mau ngasih kabar.
Aku sekarang udah gak jadi tukang parkir lagi.
Udah dapat kerjaan baru?
Gantiin orang yang ngajak jadi tukang parkir.
Dia udah dipecat.
Jangan-jangan kerjaan kamu.
Tetap masih ada hubungannya sama tukang parkir.
Komandan sama wakil komandan.
Jadi kepala personalia.
Kayak di kantoran aja.
Ngurusin orang yang kerja.
Nyari yang mau kerja.
Terus ngawasin mereka kerja.
Bapak kan nyuruh kamu buat berhenti jadi tukang parkir.
Karena aku udah bilang.
Aku udah gak jadi tukang parkir lagi.
Aku jadi kepala personalia.
Neng kemarin lupa mau cerita soal Roy.
Dia udah gak kerja jadi tukang parkir.
Sekarang udah punya kerjaan baru.
Ngurusin tukang parkir.
Sama aja tuh.
Roy udah gak parkir.
Sekarang kerjanya nyari yang mau jadi tukang parkir.
Terus ngawasin mereka.
Kerja sebagai tukang parkir.
Tempat kerjanya di mana?
Kayaknya masih di tempat yang sama.
Sama aja tuh.
Roy cuma nyari yang mau kerja jadi tukang parkir.
Terus ngawasin mereka kerja sebagai tukang parkir.
Udah gak ikut parkir lagi.
Nggak.
Apa-apa.
Udah.
Gimana cara kerjanya tukang parkir.
Kamu sama Vicky di sini.
Kalian berdua udah bisa langsung kerja.
Kalian berdua di tempat lain.